Kamu itu nggak pernah rendah di mata aku. Dan di hati aku itu cuma ada kamu, Mai. Nggak ada.
Perempuan lain. Kamu lihat aku. Aku mohon sama kamu, tolong kamu izinin aku untuk ngejaga kamu ya.
Izinin aku untuk selalu bisa ngebahagiain kamu, Mai.
Kamu itu gak pernah rendah. Aku sayang sama kamu.
Kurang ajar sama bapak lu sendiri. Hah? Gua doain lu ya, rezeki lu seret.
Sampai mampus lo ya. Gua doain lo, kagak bakal dapat rezeki. Rezeki lo seujung kuku.
Kurang ajar ya. Yang kurang ajar itu siapa? Hah? Kamu seenak-enaknya meluk-meluk teman saya ya?
Nggak punya sopan santun, tau nggak? Mirza, itu atasan aku. Aku nggak peduli, Mai. Siapa dia kek? Kamu ikut aku sekarang.
Ya.
Kamu takut kalau kamu kehilangan kerjaan kamu?
Kalau menurut aku sih lebih baik kamu tuh nggak usah kerja, Mai.
Kamu mau dipeluk-peluk sama orang cuma demi uang.
Kayak nggak punya harga diri.
Aku kan memang udah gak punya harga diri, Za.
Semenjak kejadian itu.
Aku udah gak punya apa-apa, Za.
Aku udah gak berarti lagi sebagai wanita.
Terserah orang mau nganggapnya apa.
Tapi dari dulu sampai sekarang aku itu selalu menganggap kamu sebagai ratu.
Perempuan yang paling tinggi, Mai.
Dan di mata aku,
Kamu itu nggak pernah rendah.
Ya, kamu harus berhenti ngomong kayak gitu.
Kamu lihat aku sekarang.
Aku udah gak suci lagi. Rahim.
Aku diangkat, Za.
Aku udah gak bisa punya anak.
Lagi. Udah nggak bisa.
Mirza, kamu dengerin aku.
Kamu itu laki-laki yang baik. Kamu pantas dapat wanita.
Juga yang baik, Za. Jangan cari yang seperti

Itu cewek udah nggak bisa punya anak lagi.
Itu nggak pernah rendah di mata.
Aku. Dan di hati aku itu cuma ada
Kamu, Mai. Nggak ada perempuan lain. Mai, kamu lihat aku. Aku mohon sama
Kamu tolong kamu izinin aku untuk ngejaga kamu ya. Izinin aku untuk selalu bisa ngebahagiain.
Kamu, Mai. Kamu itu gak pernah rendah. Aku sayang sama kamu.
Aku benar-benar cinta sama kamu. Aku benar-benar cinta sama
Kamu apa pun yang terjadi sama kamu.
Banyak. Ya, aku mohon sama
Maaf, Ibu Indi.
Nyawa Ibu Widya sudah tidak bisa tertolong lagi.
Ya Allah, Nek.
Dewi nggak nyangka nenek pergi secepat ini.
Gak usah pura-pura sedih.
Andre, kamu jangan sembarangan ngomong.
Nenek nggak mungkin meninggal.
Tapi kan ini lagi sehat-sehatnya, Andre.
Tapi nggak mungkin, Andre.
Mama.
Uyut meninggal.
Ini bukan akal-akalan Mama lagi kan?
ya ya ya udah ya aku pulang sekarang
Nenek meninggal.
Udah deh, jangan bercanda.
Lara mau lihat.
Lara, diam ya.
Oma udah bilang diam, diam.
Jangan nangis terus.
Kalau kamu nangis terus, kamu sama sekali nggak boleh lihat.
Eyang Uyut, diam.
Ular putih kan?
Gak ada yang namanya ular putih.
Nggak ada, nggak ada, nggak ada.
Gak ada ular putih.
Nggak sih kamu? Nggak ada ular putih.
Lara lihat sendiri.
Ada ular putih.
Oma bawa ular putih ke Eyang Uyut.
Ular putih yang jahat.
Yang bikin Eyang Uyut meninggal.
Ular putih, ular putih, ular putih.